Waduh. Biasa aja kali, kagetnya kagak usah begitu. Biasanya juga dompet.
Lo kosong. Enak aja, dompet gue ada isinya dong. Tapi cuma selembar. Makasih, Mas. Tarik, Ki.
Lagi. Gua yang
Lo kenapa sih, Pur?
Awah. Awah kenapa?
Mbak Surti gimana? Jualannya laku?
Alhamdulillah, Mbak. Kalau lagi ada yang beli, ya laku.
Tapi kalau lagi ndak ada yang beli, ya ndak laku.
Kerasan apa ndak tinggal di sini?
Ah, ndak keras, empuk.
Maksud saya, betah ndak tinggal di sini?
Oh, betah tuh Mbak. Namanya juga tinggal sama suami.
Bu, gado-gado satu.
Oh, nggih. Sebentar, Mbak.
Deh, balik yuk.
Gue belum dapet.
Si Aji belum dapat ikannya.
Tapi kan kita udah dapet nih.
Haji, saya sama Babe udah dapat ikannya.
Lu berdua aja sono balik.
Sama dia, Jak. Khawatir kenapa? Kayaknya dia lagi.
Stres. Stres.
Kenapa? Nah, itu, Jak.
Udah deh, biarin aja.
Nanti kalau si Pur mogok makan sama mogok minum.
Terus kalau dia sakit kan kita juga yang repot.
Bang Indro, toprak.
Pesen bubur gua dong.
Perut gue kecil.
Mbak Surti, Mbak Surti.
Dua deh, yang pedes ya.
Saya pamit dulu ya.
Suka-suka gue dong.
jangan lupa isn

Det, situ nggak ikutan senam zumba.
Kalau belum, ngapain nyuruh gue ikutan?
Istri saya belum saya bolehin ikutan zumba.
Kalau mahal ngapain ngajakin gua?
Kata istri saya, kalau bisa ngajak dua orang.
Istri saya bisa dapat diskon separuh harga.
Gue hitungannya bukan dua orang.
Lu udah bilang Sally belum kita mau datang?
Biar disiapin penginapannya.
Mau jalan-jalan. Mbak Yanti nggak diajak.
Kagak boleh ngomong begitu.
Tanggal berapa, Mak?
Tanggal berapa tuh, Tat?
Ada mertua mau datang.
Udah, Bang Indo.
Nggak nambah, Mas.
Ketoprak sama cendol berapa?
Toprak 10.000, Mas.
Cendol 5.000, Mas Pur.
Waduh, biasa aja kali.
Kagetnya kagak usah begitu.
Biasanya juga dompet lo kosong.
Dompet gue ada isinya dong.
Tapi cuma selembar.
Bang Kasman, gue ngojek dulu ya.
Enaknya dibakar apa digoreng ya, Di?
Saya mah mau dipepes aja.
Biar tulangnya jadi empuk.
Ya, tapi gua kagak tahu deh.
Si Surti bisa kagak bikin pepesan?
Sini atuh biar saya nyuruh Iyo.
Suka pakai kemangi.
gak usah d
Gak usah deh.
gue kagak tau d
Enak sama mantu lo.
Gue nyuruh si Surti digoreng aja.
Pokoknya saya mah mau dipepes saja.
Kita berangkat ke Lampungnya kapan, Tat?
Akadnya Sabtu pagi, Mak.
Dikasih penginapannya Jumat malam.
Berarti kita berangkat Jumat pagi aja.
Jadi siangnya bisa jalan-jalan dulu.
Mau jalan-jalan ke mana, Mak?
Tati gak tau Lampung.
Ya makanya jalan-jalan.
Mak, katanya di Lampung pantainya bagus, Mak.
Di Jakarta juga ada pantai.
Tapi di sana pasirnya putih, Pok.
Kalau di sini kan hitam.
Ah, sama aja.
Kalau nggak mau ke pantai, di sana ada kebun kopi.
Di Jakarta juga ada kebun kopi, kebun nanas, kebun pala.
Sini juga ada.
Itu nama jalan.
Bukan kebun beneran.
Tapi yang paling terkenal di sana ada sekolah gajah, Mak.
Mak harus ke situ, Mak.
Mak jadi pengen tahu kalau gajah sekolah kayak apaan ya, Tat?
aku dan coba berdua sekali